Dia bisa menerima kondisi orang tuanya.
Dengan kondisi yang sangat lemah.
Dia menyadari ibunya.
Yang tidak diberikan Tuhan kekayaan seperti orang lain.
Tapi kami kaya di dalam
pertama anakku kami pertama tuhan setipa bagi dia

di mana merentahkan

Titipan bagi

Di mana merantau.
Saya sangat menyesal.
Saat itu saya tidak mampu mengontrol emosi.
Dan tidak jernih berpikir.
Lewat persidangan ini.
Saya ingin menyampaikan.
Bahwa peristiwa yang terjadi.
Adalah akibat dari kemarahan.
Saya atas perbuatan.
Anak Bapak kepada istri saya.
Itu yang harus saya sampaikan.
Nanti akan dibuktikan di persidangan ini.
Saya telah berbuat salah.
Dan saya akan pertanggungjawabkan secara hukum.
Saya juga sudah minta ampun kepada Tuhan.